Kepolisian daerah Metro Jaya memastikan peristiwa terbakarnya pabrik kembang api.
Disebabkan pengerjaan las oleh seorang karyawan PT Panca Buana Cahaya Sukses.
Api percikan las menyambar bahan baku pembuatan kembang api.
Hingga membakar seluruh bangunan gedung dan menyebabkan 48 pegawai tewas.
Direktur Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya Kombes Niko Afinta.
Menyampaikan hal ini di markas Polda Metro Jaya di Jakarta.
Niko menjelaskan penyebab kebakaran disebabkan pengerjaan las.
Yang dilakukan oleh Subarja Ega atas perintah Andri Hartanto.
Direktur Operasional PT Panca Buana Cahaya Sukses.
Saat proses pengelasan, percikan api mengenai bahan baku pembuatan kembang api.
Hingga membakar seluruh bangunan gudang yang berfungsi sebagai pabrik petasan.
Menurut Niko, saat peristiwa terjadi sejumlah karyawan.
Sempat menyelamatkan diri lewat pintu belakang dan menjebol tembok samping.
Niko juga memastikan keterangan sejumlah saksi yang menyebutkan.
Pintu depan tidak terkunci dan sempat digunakan sejumlah pegawai.
Untuk menyelamatkan diri.
Menurut Niko, jumlah korban juga bertambah dari 47 menjadi
48. Nama Subarna Ega alias Ega adalah tukang las yang diperintahkan oleh
Penanggung jawab operasional PT Panca Buana Cahaya.
Yaitu Andri Hartanto.
Kemudian Andri Hartanto ini menyuruh untuk las gedung sebelah kanan atas.
Di sanalah terjadinya percikan api yang menyambar bahan daripada kembang api.
Kami juga berkoordinasi dengan Labfor telah menyita beberapa barang-barang.
Antara lain tabung las, trafo, kemudian tang dan kawat las.
Serta beberapa.
Contoh kembang api. Hasil penyidikan terakhir.

Tadi kami baru menerima kabar ada satu korban meninggal dunia karena luka bakar yang hebat.
Polda Metro Jaya telah menetapkan tiga orang tersangka terkait kasus kebakaran pabrik kembang api.
Di kawasan pergudangan Kosambi, Tangerang pada Kamis pagi lalu.
Tiga di antaranya pemilik pabrik, direktur operasional, dan seorang karyawan yang bekerja sebagai tukang las.
Kebakaran pabrik menewaskan 48 orang pekerja dan melukai 39 karyawan lainnya.
Dari hasil pemeriksaan saksi-saksi dan gelar perkara yang dilakukan oleh penyidik Polda Metro Jaya,
Polisi akhirnya menetapkan tiga orang tersangka dalam kasus terbakarnya pabrik kembang api.
Yang menewaskan 48 karyawannya serta puluhan lainnya yang mengalami luka bakar di Kosambi.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya mengatakan,
Tiga orang tersangka ini antara lain Indra Liono, pemilik pabrik.
Andri Hartanto, Direktur Operasional Pabrik, serta Subarna Ega, tukang las.
Sementara itu, Direktur Kriminal Umum Polda Metro Jaya mengatakan.
Pada tersangka akan dikenakan pasal 359 tentang kelalaian hingga menyebabkan seseorang meninggal dunia.
Dan pasal 74 junto pasal 183 Undang-Undang 13.
Tahun 2003 tentang Ketenagakerjaan.
Selain itu, mantan Direktur Narkotika Polda Metro Jaya ini juga menjelaskan bahwa saat ini.
Kepolisian juga masih mencari keberadaan tersangka Subarna Ega.
Yang diduga tewas pada saat kejadian peristiwa terbakarnya pabrik kembang api tersebut.
Subarna Ega alias Ega adalah tukang las yang diperintahkan oleh penanggung jawab operasional PT.
Yaitu Andri Hartanto.
Kemudian Andi Hartanto ini menyuruh untuk las gedung sebelah kanan atas.
Di sanalah terjadinya percikan api yang menyambar bahan daripada kembang api.
Sebelumnya, sebuah pabrik kembang api yang berada di kawasan Kosambi, Kabupaten Tangerang,
Pada hari Kamis pagi terbakar.
Peristiwa itu menyebabkan 48 karyawan meninggal dunia dan puluhan lainnya mengalami luka bakar serius.
Badru Zamal, Jakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Kosambi.
Selamat sore, Ruli.
Ruli, 2 hari pasca terbakarnya pergudangan di kawasan Kosambi,
Apakah hari ini masih dilakukan penyidikan?
Mengingat polisi sudah menetapkan tiga tersangka yang disinyalir terduga.
Terduga maupun terlibat dalam kebakaran maupun ledakan di kawasan Kosambi.
selamat sore yuda
Selamat sore, Yuda.
Dan memang hari ini bisa dikatakan tidak ada lagi penyidikan di lapangan.
Terutama di dalam pabrik ataupun gudang PT Panca Buana Cahaya Sakti.
Sejak pagi hingga sore hari ini.
Karena memang olah TKP yang terakhir sudah dilakukan kemarin.
Merupakan ada tim gabungan dari Puslabfor, Mabes Polri dan juga dari Inafis.
Dari Polda Metro Jaya.
Dan memang olah TKP terakhir dilakukan pada siang hingga sore hari kemarin.
Memang memfokuskan pada tiga option.
Yang pertama adalah mengetahui.
Atau mencari tahu.
Dan juga mengumpulkan bukti bukti penyebab kebakaran ataupun ledakan.
Dan juga untuk mengumpulkan material-material yang diduga.
Mudah terbakar hingga mengakibatkan api dengan cepat menyebar ke seluruh bangunan pabrik.
Dan yang ketiga adalah mencari kembali apakah masih ditemukan jenazah.
Ataupun korban dari kebakaran di pabrik kembang api ini.
Dan memang dari hasil OTKP yang dilakukan pada kemarin.
Memang menurut keterangan dari Kapolres Metro Tangerang Kota,
Hal ini memang diupayakan untuk bisa disinkronkan antara hasil olah TKP.
Dengan kesaksian dari sejumlah saksi, terutama juga dari pemilik pabrik Indra Liono.
Dan juga sejumlah saksi selamat, pekerja selamat yang memang sekarang sedang dirawat.
Di dua rumah sakit di wilayah Tangerang ini.
Dan dari hasil olah TKP tersebut memang hasilnya akan diketahui besok rencananya.
Namun nampaknya dari hasil TKP dan juga keterangan dari para saksi ini.
Sudah didapatkan atau sudah ditetapkan tiga orang tersangka.
Yaitu ada direktur operasional dan juga ada pemilik pabrik dan juga tukang las.
Dan memang dari keterangan saya sempat wawancara kemarin.
Yaitu perwakilan ataupun penyidik dari Disnakertra Provinsi Banten menyebutkan bahwa.
Ketika mereka menginvestigasi ataupun melihat ke dalam lokasi kebakaran pabrik ini,
Mereka menemukan ada sejumlah pelanggaran.
Yang pertama adalah di mana PT Panca Buana Cahaya Sakti ini tidak melaporkan.
Adanya proses produksi kembang api.
Kepada Dinas Ketenagakerjaan setempat terkait dari seperti apa proses produksinya.
Dan siapa saja atau data karyawan yang bekerja pada proses produksi tersebut.
Lalu yang kedua, menurut investigasi sementara kemarin.
Mereka melihat bahwa mereka menemukan hanya ada 8 buah apar kecil.
Yang berada di pabrik kembang api ini.
Dan dia mengatakan bahwa 8 apart tersebut tidak sesuai standar.
Keamanan terkait dengan luasnya pabrik yang ada.
Lalu yang ketiga, dia juga melihat adanya bekas las ataupun alat las.
Yang berada di sekitar pabrik yang diduga kuat menjadi penyebab terjadinya kebakaran.
Pada hari Kamis lalu.
Dan tidak hanya itu, saya juga sempat berbicara dengan komisioner dari Komnas HAM.
Yaitu Sianda Indriani mengatakan bahwa tidak hanya pelanggaran dari proses produksinya juga.
Namun dari tenaga kerja pun juga ada sedikit pelanggaran, juga ada beberapa pelanggaran di sana.
Yang pertama adalah PT.
Panca Buana Jaya Sakti ini diduga kuat memperkerjakan anak di bawah umur.
Lalu yang kedua juga tidak adanya standar keamanan yang tepat.
Ataupun yang sesuai dengan prosedur terkait dengan jumlah hidran.
Ataupun apar di sana, ataupun pintu darurat dan juga petugas yang berjaga.
Lalu yang ketiga dikatakan di sana adalah standar dari buruh yang cukup rendah.
Yaitu sekitar 40 hingga 45 ribu rupiah dalam satu hari.
Di mana setiap pekerja mereka harus menyelesaikan 100 pak kembang api.
Atau kalau tidak sesuai dengan standar ataupun sesuai dengan batasnya.
Maka akan dikenakan pemotongan.
Lalu yang keempat adalah para pekerja yang berada di pabrik kembang api ini.
Mereka tidak dibekali atau tidak diberi tunjangan kesehatan ataupun asuransi jiwa.
Itu menjadi problem yang nampaknya terus dilihat ke depannya.
Baik dari Dinas Tenaga Kerja atau pemerintah kota.
Bagaimana nanti ke depan tidak ada lagi kecelakaan ataupun kecerobohan.
Ataupun kejadian seperti ini.
Melihat adanya regulasi-regulasi harus ditetapkan kepada sejumlah pemilik pabrik.
Ya, Ruli, tadi pihak dari kepolisian sendiri sudah menyatakan.
Ada sejumlah barang bukti yang berhasil ditemukan.
Maupun disita seperti tabung gas, kemudian alat las.
Apakah hari ini juga meskipun tidak ada olah TKP,
Apakah Ruli mendengar ada temuan lain terkait dengan barang bukti?
Atau penyebab lain dari kebakaran PT Panca Sakti ini?
Ya, hingga saat ini memang belum ada penyidikan.
Ataupun pengambilan kembali barang bukti dari dalam pabrik.
Ataupun gudang kembang api ini.
Karena memang konsentrasi terakhir ada di tim Puslabfor Mabes Polri kemarin sore.
Untuk mengambil ataupun mengumpulkan seluruh barang bukti.
Terkait dengan insiden kebakaran juga ledakan di pabrik.
Ataupun gudang PT Panca Buana Cahaya Sakti.
Namun tadi Yuda juga pemirsa, ketika saya melihat bagaimana situasi di
Pabrik ini saya masih melihat adanya kepulan asap yang masih terlihat.
Dan ini menjadi sebuah warning lagi baik kepada kepolisian.
Maupun kepada damkar di wilayah Teluk Naga ini.
Untuk kembali melakukan proses pendinginan.
Karena dikhawatirkan apabila ada asap, dikhawatirkan ada percikan api kemudian hari.
Dan mungkin saja akan ada kobaran kobaran api menyusul.
Memang sebelumnya pada hari Kamis sudah dilakukan sterilisasi oleh tim Gegana.
Yaitu dengan menyisir wilayah pabrik.
Untuk melihat apakah ada material material yang mudah terbakar.
Ataupun nanti berpotensi terjadinya kebakaran ataupun ledakan susulan.
Dan juga pada kemarin pagi, tim dari pemadam kebakaran wilayah Tangerang.
Juga sudah melakukan pendinginan sebelum tim olah TKP masuk ke dalam wilayah pabrik.
Namun nampaknya proses pendinginan juga harus kembali dilakukan di dalam wilayah pabrik.
Karena melihat bagaimana ramainya masyarakat ataupun warga yang berbondong-bondong.
Datang ke wilayah pabrik ini untuk melihat.
Lebih dekat, lebih jelas bagaimana sebenarnya TKP kejadian kebakaran.
Ataupun ledakan pada hari Kamis lalu.
Dan ini menjadi perhatian serius baik kepolisian terutama yang berjaga-jaga di wilayah ini.
Agar nanti sedikit atau sekecil apa pun potensi-potensi kecelakaan.
Seharusnya lebih cepat diantisipasi.
Mengingat banyaknya masa yang sudah mulai berkumpul di wilayah ini.
Ya, Ruli Kurniawan, terima kasih untuk laporan Anda.
Selamat bertugas dan berhati-hati untuk tim lapangan.
Karena tadi sempat mengatakan masih ada asap kepulan di sana dan juga.
Animo masyarakat cukup membahayakan apabila terjadi kebakaran susulan.
Selamat bertugas kembali, Ruli.